Saya mengucapkan syukur alhamdulillah bahwa sebagai seorang prajurit pasti punya mimpi tinggi.
Mimpi menjadi Panglima TNI itu semua prajurit menginginkan, apalagi perwira.
Dan saya bisa terwujud mimpi itu karena saya jadi Panglima TNI. Yang melantik saya adalah Pak Jokowi.
Itu saya bersyukur ya.
Kemudian yang kedua, saya juga bersyukur bahwa Presiden telah menentukan pengganti saya.
Dan pengganti saya ini seperti yang saya sampaikan, dipersiapkan untuk menghadapi tantangan tugas ke depan.
Tantangan tugas ke depan adalah tahun politik.
Dari tiga kepala staf angkatan yang memenuhi syarat menurut saya.
Sebagai tahun politik tahu, satu yang pertama kali Kasal, bulan Mei pensiun.
Kalau jadi Panglima TNI kan cuma sebentar.
Kasat Januari 2019.
Kan gitu. Nah, Kaso ini.
Sehingga bisa menjadi memimpin TNI ini menghadapi tahun politik ini dengan lancar.
Kemudian yang kedua, beliau tidak mengambil kepala staf dari mungkin Wakasal dinaikkan mendadak.
Semuanya sudah sesuai persiapan.
Sehingga ini yang sudah dipersiapkan secara regenerasi.
Penyiapan kader-kader yang sudah disiapkan sejak awal.
Ini yang kedua saya ucapkan terima kasih bahwa langkah-langkah ini sudah dilakukan.
Kemudian nama sudah diajukan kepada DPR.
Nah, sebaiknya begitu sudah diputuskan oleh DPR bahwa disetujui.
Jangan lama, gitu, jangan lama.
Jangan menunggu saya sampai Maret lagi.
Karena ini kan terjadi dualisme.
Iya kan, hanya tinggal satu langkah kepres saja kan gitu kan.
Jadi saya kerja juga.
Pekewuh, kan istilahnya orang Jawa bilang.
Pak Hadi juga.
Gimana gitu kan. Jadi lebih baik efektif saja.
Begitu selesai, tidak lama mungkin 1 minggu atau 5 hari.
Saya berkesempatan untuk pamit-pamitan.
Nah, kemudian langsung.
Nggak nunggu pensiun, waktu pensiun Bapak dulu berarti Pak ya? Karena itu tadi.
Kalau sudah diputuskan oleh DPR sudah disetujui.
Maka sebaiknya agar ini efektif, ya kan?

Akan di belakang, apa yang belum itu saya akan.
Akan dampingi. Mungkin Sektija Pak, mungkin ada himbauan nanti buat Panglima yang baru sebagai pesannya mungkin Pak. Tantangan.
Namanya Kaso ini udah kasar saya kok tiap hari ketemu.
Ya kan pesan-pesan ya setiap hari lah pesan kan.
Tahun politiknya, Pak.
Tantangan yang paling yang detail gitu Pak tentang tahun politik ke depan itu seperti apa nih?
Gini saja, kita melihat bagaimana pilkada atau pilgub di DKI.
Keras, tensinya tinggi, kemudian mengarahkan pasukan begitu banyak kan gitu kan, mengarahkan pasukan banyak.
Nah, sekarang ini bukan cuma satu.
Dan semua benar-benar berjuang.
Karena yang menentukan kepala daerah ini juga modal untuk pemilu legislatif sama pilpres kan.
Ini agak keras ini.
Nah, inilah yang perlu diantisipasi betul.
Kalau misalnya melihat sosok Pak Hadi sendiri gimana sih menurut Pak Gatot ini?
Pak Hadi kan juga sebenarnya bukan orang lama kenal, apa namanya, orang baru kenal juga sama Pak Gatot.
Menurut Pak Gatot, Pak Hadi sosok yang seperti apa sih, Pak?
Pak Hadi cocok untuk menjadi Panglima TNI dalam tahun politik yang sekarang ini.
Itu harus sama-sama kita yakini, presiden yang pakai kok.
Gitu kan. Kita menganalisa, emang siapa kita kan?
Ya, saya katakan bahwa saya ini tidak pernah mengalami cuti tahunan.
Selama saya mengabdi tahun 82 sampai dengan sekarang.
Saya mengalami operasi 7 kali, saya hanya sekali saja yang mengalami operasi.
Dan anak-anak saya tumbuh berkembang tanpa gendongan saya.
Gitu loh. Ya.
Saya merasa berhutang kepada keluarga saya.
Saya membalasnya tidak bisa dengan anak saya, anak saya udah gede-gede kan gitu.
Saya membalasnya dengan cucunya.
Ya, jadi saya istilahnya apa ya, cari muka lah sama anak kan, bawa cucunya saya.
Saya sambil monitor sampai bagaimana sih dari anak-anak sampai dewasa itu bagaimana.
Saya kan nggak melihat.
Saya pulang sebentar, saya tinggal lagi. Saya pulang lagi sebentar, tinggal lagi.
Berarti kalau sudah siap menggendong cucu jadi dipanggil Mbah ya, nggak Panglima lagi ya?
Ini kan saya nggak mau kalah sama presiden.
Presiden masih sibuk kan, nggak bisa kan.
Ya dong, karena presiden kan udah mau.
Mau berkegiatan di politik apa? Ya.
Kalau ada ajakan gitu misalnya.
Saya belum pensiun.
Aturan-aturan terhadap saya masih tetap berlaku.
Kan gitu, masih tetap berlaku.
Kalau ketika sudah pensiun, aturan itu terbuka semua Pak tawaran?
Saya sebagai seorang prajurit walaupun pensiun.
Manakala negara memanggil untuk mengabdi sekecil apa pun.
Saya siap mengabdi.
Termasuk ke dunia politik, Pak?
Ya, apa pun yang diminta oleh negara, nyawa pun saya berikan.
Ya, tidak akan saya menghindar itu.
Sama dengan purnawirawan lainnya lagi.
Sapta Marga Sumpah Perjit masih dipegang teguh.
Ada rencana untuk 2019?

Ikut kontestasi gitu Pak, mungkin Pak, coba-coba ikut kontestasi dalam.
Bapak cukup tinggi itu, Pak. Kok coba.
Coba yuk. Apa?

Kan udah dibuktikan survei, Pak.
Ya. 2019, Pak.
Kamu udah nikah belum?
kalian sudah nikah kalau ada yang dipinang lagi gimana
Ini kan beda konteks.
Sama juga, kan beda juga, konteks juga.
Nanti Bapak dipinang Bismillah Pak sama Pak Jokowi Pak, gimana Pak kalau misalnya? Bismillah. Saya.
Saya katakan bahwa nanti sajalah kita lihat.
Ya kan sekarang saya bagaimana perintah Pak Jokowi menyiapkan semuanya ini.
Sekarang ini kan secara de facto de jure saya masih Panglima TNI, masih punya.
Kesempatan saya untuk menyiapkan sehingga pada saat pergantian.